Saudara, warga binaan Lembaga Permasyarakatan kelas 2A Samarinda.
Mengikuti isbat nikah dan nikah masal.
Hal ini dilakukan agar pasangan pengantin tercatat secara resmi di kantor urusan agama.
Salah seorang warga binaan lembaga pemasyarakatan akhirnya melangsungkan pernikahan secara resmi.
Bersama pasangannya di ruang pelaminan Aula Lapas kelas 2A Samarinda.
Di hadapan penghulu dan disaksikan oleh keluarga kedua mempelai,
Serta para pejabat tinggi Kanwil Kumham Kaltim bersama Kepala UPT Lapas dan Rutan.
Prosesi pernikahan secara sederhana pun berlangsung lancar.
Kegiatan isbat nikah dan nikah masal ini digagas oleh Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Kalimantan Timur,
Dalam rangka Hari Bakti Pemasyarakatan ke-60.
Isbat nikah merupakan penetapan pernikahan yang telah dilaksanakan.
Tetapi belum tercatat secara resmi di kantor urusan agama.
Sementara itu nikah massal adalah penyelenggaraan pernikahan secara bersama-sama.
Bagi banyak pasangan suami istri yang belum memiliki akte nikah.
Yang pertama adalah kita berusaha sebagai perwakilan daripada negara.
Hadir di tengah-tengah masyarakat, bagi masyarakat warga binaan.
Tidak saja memperhatikan hak-hak yang biasa secara rutin.
Yaitu makannya, kesehatan, dan hak integrasi.
Tapi kita juga berupaya hadir untuk memenuhi hak-haknya mereka.
Secara aklamasi, secara administrasi pemerintah, secara hukum.
Sah, mempunyai buku nikah sah, yang selama ini masih banyak belum paham.
Masih nikah siri yang belum terdaftar di negara.
Dengan diselenggarakannya isbat nikah dan nikah massal.
Status pernikahan warga binaan terdaftar dalam agama dan juga negara.
Warga binaan kita ini sudah ada yang statusnya suami istri.
Katanya sudah setahun, 2 tahun, bahkan ada yang 10 tahun.
Tapi dia tidak punya buku nikah.
Kalau tidak punya buku nikah itu berarti pernikahannya itu tidak dicatat di negara.
Mungkin saja nikahnya secara Islam benar, tapi dia tidak diakui di negara kita.
Sehingga dia tidak bisa untuk mendapatkan buku nikah.
Dan nanti anaknya juga akan kesulitan untuk mendapatkan akta kelahiran.
Sebab untuk mendapatkan akte kelahiran itu tentu akan ditelusuri buku nikahnya.
Nah, oleh karena itu dari beberapa warga binaan yang tidak punya buku nikah ini.
Alhamdulillah difasilitasi oleh Kemenkumham.
Kerjasama dengan Baznas Provinsi Kalimantan Timur.
Kegiatan ini bukan hanya bertujuan mengesahkan pernikahan secara hukum saja.
Namun memiliki dampak sosial yang signifikan.
Termasuk meningkatkan status perempuan dan anak.
Dan meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
Ada 18 orang yang mengajukan permohonan isbat nikah.
Di antaranya berasal dari Lapas Samarinda, Lapas Narkotika, dan Lapas Tenggarong.